Menjelang pemilihan Gubernur Jawa Barat, sejumlah poros sudah terbentuk.
Namun PDI Perjuangan sebagai pemegang kursi terbanyak di legislatif justru belum mengeluarkan nama untuk maju.
Sementara itu, calon Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil masih mencari sosok untuk menjadi calon wakil gubernur.
Banyaknya bakal calon yang disodorkan oleh partai koalisi membuat dirinya saat ini sedang mencari formula yang tepat untuk memilih cawagup.
Sebagai partai pemenang di pemilu 2014, tentu PDIP tidak mau kehilangan lumbung suara di Jawa Barat.
Menghadapi pesta demokrasi penentuan kepala daerah Provinsi Jawa Barat, langkah hati-hati dan sistematis mulai diterapkan PDIP di Jawa Barat.
Setelah mengadakan curah gagasan yang diadakan PDIP beberapa waktu silam, nama-nama besar di luar partai makin lekat dikaitkan sebagai calon dari PDIP.
Sebut saja Dedi Mulyadi, Iwa Karniwa, dan juga Anton Charliyan.
Apakah ini pertanda PDIP juga membidik tokoh di luar partai? Masyarakat, daya saing dan pelayanan. Semua sedang kita lakukan simulasi-simulasi. Karena sekali lagi niat kita, kita ingin yang terbaik buat Jawa Barat dan kita ingin menang gitu. Ridwan Kamil? Sejauh ini kalau ditanya soal saudara Ridwan Kamil, saya lihat peluang sih, namanya politik pasti selalu ada. Tapi saya melihat peluangnya kecil lah kalau kemudian kami harus bergabung.
Dengan koalisi yang sudah terbentuk di sana.
Langkah ini berbeda dengan partai lain yang sudah jelas mendukung Ridwan Kamil seperti Nasdem, PKB, P3, dan juga Golkar.
Begitu pula dengan PAN, PKS, dan Demokrat yang menjadi kendaraan baru Deddy Mizwar.
Sebagai pemegang suara terbesar dan selayaknya mampu mencalonkan usungannya tanpa bantuan partai lain.
PDIP seakan tidak termakan manuver-manuver partai lain yang lebih dulu membuat poros dalam Pilgub Jabar 2018.
Prediksi saya PDIP akan pertengahan.
Desember itu bersama dengan Rakernas mereka.
Kalau nggak salah rakernas mereka antara tanggal 14 sampai tanggal 20.
Saya nggak tahu tanggal persisnya, tapi itu ada rencana Rakernas.
Dan saya kira di momen itu mereka akan gunakan. Itu yang pertama.
Yang kedua, dengan siapa?
PDIP sebenarnya kalau melihat alur politiknya berharap dengan kelompok-kelompok nasionalis ya.
Ya katakan kelompok-kelompok moderat ya yang bisa kemudian menjadi satu.
Deddy Mulyadi mungkin jadi opsi pertama.
Tapi kalau Deddy Mulyadi akan jadi masalah.
Kalau kemudian ada perubahan politik besar-besaran.
Di Golkar.
Sementara itu, Wali Kota Bandung yang juga calon gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil saat ini tengah fokus untuk mengkompakkan koalisi untuk mencari pendamping atau wakil.
Sejumlah nama sebenarnya sudah disodorkan dari masing-masing partai koalisi.
Namun Ridwan Kamil sedang mencari formula yang tepat terkait mekanisme penyaringan untuk memilih calon wakil gubernur.
Gimana saya memilih?
Maka saya tanya ke rakyat aja nanti.
Sehingga nanti itu menjadi keputusan akhir di ujung proses.
Jadi kalau hari ini PKB mengajukan dua nama,
Ya, kita bahas juga apakah Nasdemnya juga atau P3-nya atau Golkarnya juga menanggapi positif dengan kompetisi atau gimana.
Terkait ditahannya Ketua Umum Golkar Setya Novanto, Ridwan Kamil menyatakan tidak mau dihubungkan dengan hal itu.
Saya nggak ada kapasitas, saya nggak ngerti kenapa menghubung-hubungkan ke pribadi saya.
Jadi pertanyaan-pertanyaan, maaf ya, pertanyaan-pertanyaan urusan beliau ke saya, menurut saya nggak relevan.
Saya tidak dalam kapasitas hubungan pribadi dan sebagainya. Semua ini urusannya kelembagaan.
Walaupun ketua Golkarnya bukan Pak Setnov, kan proses tentang pilkada ya sama.
Maksudnya secara pribadi mau menengok enggak?
Ya, dimulai dari pertanyaan itu aja menurut saya nggak relevan.
Tim Liputan Transmedia.